Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia. Dok, jantungnya tidak stabil, dok. Nadinya juga semakin melemah. Kondisinya semakin merosot, dok. Suster, siapkan suntikan. Mungkin karena kepanasan dan kondisi Bapak tidak
Saya sudah periksa Bapak dan tidak ada yang serius.
Setelah ini Bapak bisa pulang dan beristirahat di rumah.
Orangnya ada di luar, Pak.
Terima kasih, dok.
Kayaknya sebaiknya aku.
Pergi dari sini aja deh.
Kalau bapak itu sampai tahu aku yang nolong,
Ya, sebaiknya dia nggak usah tahu kalau aku yang nolong.
Kalau sampai dia nanti ketemu aku.
Tadi kata dokter ada di sini.
Kenapa nggak ada orangnya? Siapa?
Aku kenal tidak sama orang itu.
Kenapa dia pergi begitu aja?
Kamu sengaja menjebak Amira dan
Membuat dia masuk ke dalam angkot itu. Kamu sendiri.
Ingin mencelakai Amira.
Prabu dan Wisnu. Ngapain mereka
Yang mencelakakan angkot itu. Dasar bejat! Nggak habis-habisnya bikin perbuatan jahat.
Gak ada hubungannya.
Benar kamu jebak Amira.
Kamu sengaja buat Amira celaka, kan?
Kamu sengaja mencelakakan Amira, kan?
Kamu sengaja mencelakakan Amira, kan?
Kamu sengaja kan?
ngapain kamu tuduh saya

duh sekarang gendam kamu ke iksan lewat amirah

Karena kamu ingin meneruskan dendam.
Kamu ke Iksan lewat Amira. Kamu tahu, Amira ada di dalam angkot itu, makanya kamu celakakan angkot itu. Ya kan? Seperti kamu dulu mencelakakan aku dan Iksan.
Amira celaka gara-gara Prabu.
Apa maksud kamu mencelakakan Amira?
Apa tujuan kamu, Wisnu?
Kamu kenapa ngotot sekali, Prabu?
Mau menjadikan aku kalian kambing hitam.
Jadikan aku kambing hitam.
Sudah jelas, udah akuin saja kalau memang kamu yang mencelakakan Amira untuk meneruskan dendam kamu kepada Iksan.
Tapi memang dasar kamu pengecut.
Sekarang nyari-nyari kambing hitam, memperalat aku.
Kenapa dia di rumah sakit ini?
Aku harus cari dia.
Aku harus lihat keadaan Amira.
Di rumah sakit ini ada yang nama pasiennya Amira.
Oh iya, ada Pak. Dia baru aja masuk karena kecelakaan, Pak.
Keadaannya sangat kritis, Pak. Sekarang pasien masih berada di ruang tindakan.
Bapak lurus aja lewat sana, nanti belok kanan.
Sus, saya mau cari pasien yang namanya Amira ada?
Oh, Amira ya, Bu? Ada, Bu. Ibu lurus aja belok kanan di ruang tindakan.
Amira yang korban kecelakaan angkot itu.
Iya benar, Bu.
Makasih ya, Sus.
Ketangkap basah.
Apa sih maksudnya, Kak?
Maksudnya apa? Saya mau mergokin kamu di sini.
Kamu mau nengokin anak gembel itu kan? Eh, bukan.
Bukan, maksud saya, kamu mau nengokin anak laki-laki kecintaan kamu itu, ya kan?
Kalian ini apaan sih?
Aku ke sini nggak mau nengokin Amira.
Aku mau ke apotek.
Apotik Mesya katanya.
Perasaan apotik deket rumah juga ada, ngapain jauh-jauh ke sini?
Udah deh, ayo kita pulang aja.
Kak, ini apa-apaan sih?
Bantai ini, ayo.
Kak Lena nggak berhak ngelakuin ini, Kak. Ayo.
Ya Allah, aku benar-benar ingin melihat keadaan Amira.
Aku benar-benar khawatir.
Tolonglah Amira, ya Allah.
Dia hartaku satu-satunya.
Hanya dia kenangan masa-masa bahagiaku dan Mas Iksan.
Selamatkan dia ya Allah.
Jangan biarkan sesuatu yang buruk terjadi pada Amira, ya Allah.
Hidupku nggak ada artinya kalau Amira nggak ada.
Selamatkan anakku, ya Allah.
Anakku dan Mas Iksan.
Dok, jantungnya tidak stabil, dok.
Nadinya juga semakin melemah.
Kondisinya semakin merosot, dok.
Suster, siapkan suntikan.
Dok, semakin drop, dok. Semuanya semakin lemah, dok. Cepat hubungi keluarganya.
Mereka harus tahu kemungkinan terburuk. Keadaannya.
Sangat kritis. Cepat, Sus. Baik, dok. Suster, gimana keadaan anak saya, Suster? Amira baik-baik aja.
Maaf, Bu, justru saya ingin memberitahu kalau kondisi anak Ibu sangat kritis.
Dengan keadaannya semakin melemah, Bu.
Dan dokter minta supaya ibu harus siap menerima keadaan yang buruk terjadi.
Saat ini dokter sedang berusaha semaksimal mungkin.
Dan saya harap Ibu sabar ya.